Kondisi Tante Ayu lumpuh.
Ya makanya aku pulang ke rumah sekarang karena papa minta aku untuk siapin pengajian.
Sama anak yatim.
Untuk kesembuhan Tante Ayu.
Yaudah kalau gitu aku anterin ya.
Biar gue aja yang nganter.
Kalau gitu biar gue anterin.
Biar sama aku aja.
Udah berhasil berjuang.
Aku udah cukup bahagia.
Kamu kok gak langsung masuk?
Takut ya sama Dina.
Jangan masuk sekarang.
Tante Ayu udah sadarkan diri.
Ayu sadarkan diri.
Kalau misalkan kita masuk sekarang.
Takutnya kondisinya tuh lagi nggak stabil.
Takutnya nanti dia kenapa-napa lagi.
Yang penting sekarang Tante Ayu udah sadar.

Ini, Dok?
Bisa gerak.
Bagaimana dok?
Sekali lagi gerakan kakinya.
Sepertinya ada masalah dengan saraf kaki ibu.
Bu Ayu yang kuat ya.
Karena diagnosa awal.
Ibu menderita lumpuh.
Saya nggak mau lumpuh, Dok. Tolong, Dok. Dokter, tolong, saya nggak mau lumpuh.
Rasain kamu, Ayu. Neraka duniamu itu baru dimulai.
Dan ini jauh lebih seru daripada ngeliat kamu langsung mati.
Kamu kenapa nangis?
Terus kamu kenapa pergi duluan ke rumah sakit?
Kan aku udah bilang mau jemput kamu.
Aku buru-buru ke rumah sakit karena aku pengen ketemu sama Tante Ayu.
Tante Ayu kenapa?
Meka, jawab aku, Tante Ayu kenapa?
Papa.
Ayu lumpuh sekarang.
Meka.
Kok lo di sini?
Sih?
Apa karena lo gak boleh
kau belum nemenin lagi tante ayu
Tante Ayu sekarang udah sadar kok.
Dan malah Tante Ayu sekarang udah dibolehin pulang.
Kondisi Tante Ayu lumpuh.
Ya makanya aku pulang ke rumah sekarang karena papa minta aku untuk siapin pengajian.
Sama anak yatim.
Untuk kesembuhan Tante Ayu.
Yaudah kalau gitu aku anterin ya.
Biar gue aja yang nganter.
Kalau gitu biar gue anterin.
Biar sama aku aja.
Ren, lepasin Ren, biar gue aja yang nganter.
Kenapa lo gak lepasin mereka?
Lu yang lepasin.
Apaan sih?
Aku bisa sendiri kok.
Ada yang bisa mereka bantu?
Balon-balon ini bagusnya dipasang di mana ya, Non?
Yaudah, biar Meka aja yang nyusun.
Biar semuanya aku aja yang ngerjain. Assalamualaikum.
Ya ampun, Bimo, Randy, kalian berdua ngapain ke sini?
Aku menyambut kepulangan ibu kamu.
Makasih banyak ya. Aku senang kalian berdua datang ke sini.
Biis, Biatun, tolong bikinin cemilan sama minuman buat teman-teman aku ya.
Bim, sini bantuin aku niupin balon.
Oh iya Bim, aku udah telepon ibu panti. Nanti anak-anak panti juga bakalan datang ke sini.
Kebetulan aku juga udah lama gak ketemu sama mereka.
Aku bantuin ya.
Iya Bim, lagi pula kita juga udah lama banget ya gak ketemu sama mereka.
Meka, sebenarnya aku kangen banget masa-masa bersahabat dulu sama kamu.
Sebelum kamu jadi anaknya Tante Farah.
Tapi sekarang semuanya udah berubah.
Kamu adalah anak dari wanita yang udah melukai hati mama.
Dan aku gak rela itu terjadi.
Lu jangan cepet nyerah.
Aku tuh udah berusaha maksimal.
Tapi kamu tahu sendiri kan.
Dina pasti akan marah-marah sama aku kalau aku dekat sama Tante Ayu.
Berarti lo harus ngasih sesuatu atau hadiah.
Supaya dia cepat sembuh.
Ya nggak sih?
Iya juga sih, boleh juga.
Mama selamat datang kembali ya, Ma.
Selamat datang kembali, Bu Ayu.
Semoga Ibu Ayu cepat sembuh.
Kalau gitu sekarang kita semua masuk ya.
Kita langsung mulai acaranya. Ya.
Ya. Kita semua udah dari tadi nungguin Mama loh.